Ya, udah bukan rahasia lagi kalau emas adalah jenis logam mulia yang paling digemari oleh masyarakat.
Baik untuk investasi maupun digunakan sehari-hari ya.
Dan kini harga emas terus mencapai titik tertingginya.
Situasi global yang sedang tidak kondusif akibat pandemi COVID-19 akhirnya nih membuat harga emas mencetak rekor tertingginya sepanjang masa.
Dan kami ajak Anda untuk melihat rangkuman soal investasi emas yang kian berkilau nyatanya.
Oke, kita lihat ini dia data dari website Logam Mulia Indonesia.
Harga emas sejak 2 tahun terakhir 1 Juli 2018, 28 Juli 2020 ini saya nggak bisa coret-coret ya.
Nah, ini begitu fluktuatif angkanya, harga emas di Indonesia pernah mencapai titik terendah di 2 tahun terakhir, yakni ini.
Di tanggal 16 Agustus 2018 di angka Rp645.000 per gramnya, per 1 gram emas.
Tapi kalau kita lihat ini ketika wabah corona atau berita wabah corona di Wuhan, Tiongkok meledak.
Harga beli emas di Indonesia variatif harganya.
Bervariasi di kuartal akhir 2019 ya ini dari 750 sampai dengan 780 ribu rupiah per satuan gram.
Nah, emas ini kan safe haven ya, biasanya orang berinvestasi ketika emas, ketika mereka menyadari gitu ada dalam masa kritis.
Nah, ketika masuk ke pandemi sudah tahu beritanya di mana-mana, orang cenderung berinvestasi ke emas daripada investasi lainnya yang dianggap high risk.
Nah, kemudian kalau kita bergeser lagi di 2020, kita lihat di awal masa PSBB Jakarta.
April. 10 April kemudian di 11 Aprilnya kita lihat harga emas ada di 876.000 per 1 gram.
Kemudian sempat, oh sorry, di 11 April ini 960.000 naik, kemudian sempat turun di Rp876.000 per 1 gramnya pada 8 Juni.
Mungkin ada kemungkinan karena kebiasaan baru dimulai, orang juga mulai melepas kepemilikan emasnya.
Jadi bisa jadi ini faktor internal yang menyebabkan sempat turun di luar harga emas dunia yang juga ikut turun.
Tapi setelah tanggal 8 Juni menurun, harga emas kemudian langsung naik terus menguat sampai dengan hari ini.
Rekornya hari ini sempat menyentuh angka Rp1.022.000 per gramnya.
Nah, kita lihat berikutnya.
Ini dia, kondisi pandemi bisa jadi salah satu alasan ya kenapa harga emas meroket.
Kalau kita lihat ada ketidakpastian kondisi global sebagai salah satu faktor melonjaknya harga emas.
Emas ini dipilih ketika ekonomi diprediksi bergejolak atau krisis.
Ekonomi akan terjadi.
Kemudian kalau kita lihat faktor eksternal selanjutnya.
Berbagai negara ramai ramai mengeluarkan stimulus di tengah pandemi.
Ada lockdown, kemudian ada stimulus ya.
Angkanya bahkan fantastis, Uni Eropa mengeluarkan sekitar 12 triliun rupiah.
Sementara Amerika mengeluarkan 30 yang tadi Uni Eropa, sorry, angkanya 12.000 triliun rupiah.
Sementara kalau Amerika 32 ribu triliun rupiah untuk insentif penanganan corona.
Kemudian faktor eksternal lainnya kalau kita lihat ini selalu jadi yang di highlight, selalu jadi sorotan ya.
Adalah hubungan Amerika Serikat dan juga Tiongkok yang kembali menghangat yang kemudian berdampak pada perang dagang.
Nah, kalau kita udah lihat penyebab melonjaknya harga emas, sekarang naik nih harganya.
Tapi melihat sebelum Anda memutuskan untuk berinvestasi emas.
Ini adalah beberapa tips ya agar aman dan juga untung dalam berinvestasi emas.
yang pertama pastikan ini dia
yang pertama pastikan ini dia
yang pertama pastikan ini dia
Cek harga di laman www.logamulia.com.
Ini laman resmi milik Antam.
Jadi Anda bisa mengetahui harga emas setiap harinya.
Kemudian jangan lupa beli emas di toko yang terpercaya.
Jangan di toko yang abal-abal atau mungkin online shopping yang gak jelas gitu.
Kemudian selanjutnya, tips selanjutnya adalah jangan buka kemasan.
Jadi kalau Anda beli logam mulia nih biasanya ada kemasannya yang nempel gitu ya sama mereka, sama emas itu.
Kemasan yang rusak ini ternyata bisa menurunkan harga jualnya.
Kemudian ada lagi sertifikat emas, ini jangan sampai hilang.
Karena kalau ini hilang harganya pasti turun banget.
Dan ini adalah penjamin keaslian emas batangan.
Dan tips berikutnya mungkin ya kalau mau investasi emas belinya jangan perhiasan.
Belinya emas batangan atau logam mulia ya.
Tapi yang harus digarisbawahi, emas memang tidak beresiko kehilangan nilai di tengah gejolak pasar keuangan.
Tapi emas bisa saja tidak lagi menjadi aset.
Safe haven ketika kondisi sudah dianggap aman.
Toh kita semua maunya aman kan?